Jumlah lokasi wisata yang memikat.
Melihat danau cantik bekas tambang timah.
Juga mencicipi hidangan khas yang memanjakan lidah.
Adalah hal yang tidak boleh dilewatkan jika Anda berkunjung ke kepulauan yang cantik ini.
Mari ikuti perjalanan Anita Mai di Bangka.
The real honey.
Danau Kaolin tidak hanya ada di Belitung, tapi juga di Bangka.
Di Kabupaten Bangka Tengah. Danau cantik ini adalah bekas tambang timah dan kaolin.
Cekungan yang terbentuk dari hasil galian lambat laun terisi air dan terbentuklah danau ini.
Meskipun terlihat sangat cantik, tapi danau ini menjadi pengingat bagi kita semua untuk tidak mengeksploitasi alam secara berlebihan.
Nah, positifnya adalah
Tempat yang dulunya tambang timah dan kaolin ini kini menjadi tempat wisata yang tentunya memiliki keuntungan tersendiri bagi masyarakat di sekitarnya.
Camoy Aek Biru, begitulah warga setempat menyebutnya.
Sesuai dengan namanya, danau ini berwarna biru toska yang sangat cantik.
Warna ini ditimbulkan oleh sisa mineral dari penambangan timah dan kaolin.
Nah, jalur yang saya lewati ini membelah dua danau.
Yang satu danaunya berwarna hijau lumut.
Dan yang satu lagi warnanya biru toska.
Wah, cantik banget.
Bener uga ini ya.
Jodoh itu emang gak ke mana-mana.
Tapi lo kalau diem aja, kayaknya jodoh lo yang ke mana-mana.
Masih di sekitar Bangka Tengah, tempat wisata lain yang bisa kita kunjungi bersama keluarga adalah Hutan Wisata Pelawan.
Kalau tadi aku udah ngajakin kalian panas-panasan di Danau Kaolin, sekarang aku mau ngajakin kalian untuk ngadem di hutan.
Sekalian mau panen.
Tapi bukan panen buah, tapi panen madu.
Dan aku nggak sendiri karena ada temen aku yang bakal nemenin.
Ini dia ada Bella.
Dia warga asli sini dan bakal nunjukin jalan ke dalam.
Gimana? Mau langsung masuk? Yuk.
Selain hasil tambang, Bangka juga dikenal sebagai penghasil madu terbaik.
Jika madu pada umumnya terasa manis, madu pelawan ini memiliki rasa yang pahit.
Ini disebut Pelawan karena
Daerahnya atau apa tuh Pelawan?
Enggak nih, lihat kan, ini tuh kayunya merah.
Pelawan itu nama pohonnya, Mbak.
Kayu pelawan, makanya disebut hutan pelawan.
Oh iya, ini kayak hampir seluruh hutan.
Ini warna pohon-pohonnya tuh agak-agak kemerahan.
Oh, ini yang namanya Pelawan.
Hutan ini dikelola oleh masyarakat lokal.
Di sini kita bisa bersantai sambil melihat langsung cara mengambil madu secara tradisional.
Bang Jai. Lagi nak panen no? Oh, lagi panen.
Dari sinilah jalan-jalan, Ya. Oh, awak apa ya, dak? Tapi
Alat untuk pelindung.
Mengambil madu dari lebah liar itu butuh.
Mempersiapkan pengasapan hingga menggunakan topi pelindung seperti ini.
Alat pengasapan dibuat dari ranting-ranting kering.
Lalu dibalut dengan daun yang dikenal oleh warga lokal dengan nama daun rengkan.
Daun ini memiliki aroma tajam yang tidak disukai lebah.
Jadi lebah tidak akan menyerang kita.
Oh, kita harus diasapin.
Kayak ikan ya kita diasapin.
Supaya nanti lebahnya nggak mau hinggap di badan-badan mbak.
Kuncinya jangan panik aja, Mbak.
Jadi sekarang kita harus mengasapi Diri.
Oke, mari kita asapi diri.
Ayo kita melawan lebah-lebah.
Selama proses pengambilan madu ini,
Kami bertugas untuk menebarkan asap di sekeliling pohon.
Agar Pak Zainuddin bisa lebih leluasa untuk mengambil sarang lebah liar.
These are honey. Ooh, the
Bener-bener baru abis turun dari pohon.
Dan ini masih asli, belum dicampur apa pun.
Ini ada rasa pahit-pahitnya dikit.
Tapi lebih dominan manisnya ya.
Setelah panen selesai, madu dibawa ke penampungan untuk dikemas.
Nah, ini Mbak, kita udah sampai ke UMKM-nya.
Tempat penampungan madu manis sama madu pahitnya.
Jadi kalau kita mau beli oleh-olehnya yang sudah di package.
Yang sudah jadi bisa langsung dibawa pulang tuh ini.
Karena setelah dari sini, ini akan ada prosesnya lagi nih untuk pengemasannya.
Tapi kalau mau buat oleh-oleh, langsung ini aja lebih praktis.
Ada beberapa jenis madu yang dihasilkan di hutan ini.
Yaitu madu pahit dari pohon pelawan dan madu manis yang berasal dari pohon kabal.
Leting, ulas, dan masirak.
Madu-madu ini bisa kita bawa pulang sebagai oleh-oleh loh.
Nah, oleh-oleh sudah di tangan.
Siapa yang tak kenal dengan
Makanan ini bisa kita temui hampir di setiap daerah.
Tapi di Bangka,
Makanan yang terbuat dari campuran sagu dan ikan tenggiri ini disajikan lebih istimewa.
Selain rasa ikannya yang sangat dominan,
Otak-otak juga bisa kita nikmati dengan berbagai pilihan saus.
Seperti cuka terasi, cuka tauco, dan cuka pedas.
Wow, meskipun badannya kecil tapi makannya banyak ya.
Kenapa harus makan sebanyak ini?
Karena kalau datang ke Pangkal Pinang di Bangka.
Spesialnya apa sih di sini?
Cocolannya ada tiga nih.
Prinsipnya hampir sama otak-otak itu.
Ikan dan tepung terigu.
Beda dengan Jakarta.
Jakarta lebih pakai apa namanya?
Karena proses dan bahan ikannya.
Dan untuk menyegarkan tenggorokan,
Saya mau mencicipi es kacang merah.
Kacang merah yang lembut berpadu dengan susu kental manis.
Dan disajikan dengan es serut.
Tertarik untuk menjelajahi Bangka dengan segala keunikannya?
Pastinya akhir pekan Anda akan sangat berkesan.
Nantikan perjalanan saya di Redaksi Siang akhir pekan selanjutnya.